Kamu denger kan kita udah bisa pulang.
Itu artinya aku harus ngurus administrasi dulu.
Ya, biar Elsa mama yang urus ya. Ya, kamu urus tuh. Sebentar. Ma, aku kangen banget sama rumah. Iya, nanti mama masakin di rumah.
ya kamu urus dulu
kangen banget sama rumah
iya nanti mama sakit dirumah
Gimana Ra kondisinya?
Kondisi kandungannya saat ini sudah jauh membaik daripada sebelumnya.
Tapi saya sarankan Belsa harus menjaga kandungannya lebih hati-hati.
Jangan sampai sekali lagi terjadi pendarahan.
Karena kalau terjadi lagi, saya khawatir kondisi janinnya tidak akan bertahan.
Berarti sekarang Elsa udah bisa pulang ya?
Ya Bu, saat ini Elsa sudah boleh pulang.
Tapi dengan catatan Mbak Elsa harus menjaga kandungannya dengan baik.
Tidak boleh stres, tidak boleh kecapean.
Pen.
Syukur alhamdulillah.
Makasih banyak ya, Dok.
Iya, Bu, sama-sama.
Ya, mari saya permisi dahulu.
Kamu denger kan kita udah bisa pulang.
Itu artinya aku harus ngurus administrasi dulu.
Ya, biar Elsa mama yang urus ya.
Ya, kamu harus.
Selesai.
yuk ibunya bos
gak insya allah

Kok aku jadi ada di

Aku.
Bahkan sampai hari ini.
Aku tetap gak ngerti, Mas.
Kenapa kamu memperistri aku?
Tapi kamu gak mau menyentuh aku.
Selamat pagi, Mbak Andin.
Aduh, mukanya berbinar-binar.
Duh, pakai tanya kenapa lagi.
Akhirnya bisa bobok berduaan.
Di kamar sang suami tercinta.
Jadi selama ini kamu nggak tidur?
Di kamarnya Al.
Kok papa mikirnya kayak gitu sih, Pa?
Tapi tadi papa dengar.
Kamu tidur sama Al?
Ya kan papa tahu.
Kalau misalkan kamar aku kan lagi direnovasi.
Kalau mereka lagi renovasi kamar.
Ya, alhamdulillah kalau begitu.
Artinya papa salah.
Hubungan kamu sama Al ada masalah.
Jadi nggak harmonis.
Ya alhamdulillah kalau.
Kalau kalian selama ini baik-baik aja.
Nggak ada masalah.
Pesan papa, apa pun masalah di antara kalian.
Mau kecil mau besar.
Tolong selesaikan dengan baik ya.
Mama masih mandi.
Tapi katanya ntar nyusul.
Ini aku sekarang lagi mau bikin sarapan dulu ya.
Selamat makan, Om, Tante. Iya, ini makan.

Loh yang masak.

Cuma bantuin ngebawa.
Sini tak. Oh gitu.
Yang pintar kamu.
Masak, Din?
Si Al nggak.
Jajan di luar nih.
Istrinya jago masak. Kiki.
Tinggal ya Om, Tante. Ya.
Makasih ya, sayang. Selamat makan, Pak. Ma. Ya. Ya, terima kasih. Bener-bener enak.
Masakannya Andin.
Masakan kamu emang selalu paling enak ya.
Masih marah lagi.